Dari pihak terlapor dan juga dari pihak Polri.
Dan dari hasil yang disampaikan tadi,
Ada tidaknya unsur niat untuk menistakan agama.
Tim penyelidik yang berjumlah 27 orang ini mengalami perbedaan pendapat setelah diskusi.
Hasilnya didominasi oleh pernyataan bahwa kasus ini akan ditingkatkan ke tingkat penyidikan.
Dan akan meminta Basuki Cahayapurnama atau Ahok tidak boleh meninggalkan Indonesia.
Karena sudah ditetapkan statusnya dari terlapor menjadi tersangka.
Dan sekarang saat ini bisa kita saksikan.
Sudah ada Tito Karnavian selaku Kapolri yang akan memberikan statementnya.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Rekan-rekan sekalian dan pemirsa di mana pun berada.
Baru saja kita semua mendengar.
Hasil gelar perkara dan kesimpulannya yang disampaikan oleh Kabareskrim.
Selaku pimpinan di lingkungan Bareskrim.
Di mana penyelidik juga ada di bawah komando dari Kabareskrim.
Rekan-rekan, tadi saya juga sudah mendengar dan mendapatkan laporan tentang ini.
Saya menghargai hasil kerja dari mereka bekerja berdasarkan undang-undang.
Pasal 4 dan 5 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Undang-Undang Nomor 8 Tahun.
Penyelidikan untuk mencari dan menemukan peristiwa yang diduga tindak pidana.
Dan kemudian untuk menentukan apakah dapat atau tidaknya dilakukan penyidikan.
Sedangkan langkah penyidikan.
Adalah kegiatan, serangkaian kegiatan untuk menangani tindak pidana.
Dan menentukan tersangkanya.
Nah, rekan-rekan sekalian, dari dasar itu tim penyelidik ini bekerja berdasarkan undang-undang.
Bukan bekerja berdasarkan perintah atasan.
Saya selaku Kapolri memberikan kewenangan penuh kepada tim penyelidik untuk bekerja secara objektif dan profesional.
Semenjak laporan 14 laporan dari tanggal 6 Oktober 21 Oktober.
Tim ini sudah bekerja dari awal.
Meskipun ada surat telegram 2 tahun 2003.
Dan bahwa kasus-kasus yang melibatkan pasangan calon yang mendaftarkan diri untuk.
Itu perintahnya adalah ditunda sampai dengan proses pilkada selesai.
Polri tidak digunakan sebagai alat.
Untuk menjatuhkan pasangan yang akan mempengaruhi netralitas Polri dalam proses pilkada.
Aktivitas masalah ini.
Saya selaku Kapolri.
Sebelum laporan terakhir tanggal 21 Oktober.
Kepada Kabareskrim untuk melakukan langkah penyelidikan.
Penyelidikan mereka sudah dilaksanakan dengan cara maraton.
Dan mengundang sejumlah saksi-saksi ahli.
Saya kalau tidak salah tadi.
Sudah hampir 40 kalau saya tidak salah.
Semua sudah diperiksa.
Mungkin ada pihak-pihak yang menyederhanakan.
Masalah ini menjadi simpel.
Tapi ini menyangkut sekali lagi.
Kita tidak ingin salah melangkah.
Namun kita bukan melihat orangnya.
Tapi melihat kekompleksitasan.
Saksi ahli saya mendapat informasi.
Berbeda pendapat cukup tajam.
Ada yang mengatakan pidana.
Ada yang bukan.
Saksi ahli bahasa berbeda pendapat.
Saksi hukum pidana berbeda pendapat.
Saksi ahli agama juga berbeda pendapat.
Dan saya mendapat laporan.
Di kalangan penyelidik pun.
Yang berjumlah 21 orang.
Terjadi dissenting opinion.
Artinya perbedaan pendapat.
Ada yang mengatakan ini pidana.
Ada yang mengatakan tidak.
Sebagian besar didominasi oleh.
Yang mengatakan itu adalah pidana.
Tapi catatan di sini adalah.
Oleh karena itu mereka.
Mengajukan dan menyelesaikan.
Perkara ini.
Kita ingin gelar perkara itu.
Meminta agar gelar.
Semua warga negara Indonesia bisa memahami.
Karena ada beberapa kritikan dari beberapa ahli hukum.
Yang berpendapat bahwa.
Proses di tingkat penyelidikan dan penyidikan.
Maka sebaiknya dilakukan.
Dan diberikan kesempatan kepada.
Dan juga pihak-pihak netral.
Kita sudah mengundang.
pihak yang di pr
kita tidak bisa
Namun Komisi 3 DPR.
Membuat surat resmi ke kita.
Lembaga legislatif mengintervensi.
Satu kaki kirinya ada di tangan.
Di bawah eksekutif.
Di bawah presiden.
Satu kaki ada pada yudikatif.
Mempercayakan sepenuhnya.
Kepada proses yudikatif.
Kita sudah mendengar.
Saya kira hasilnya tadi.
Bahwa mereka bersepakat.
Meskipun tidak bulat.
Diselesaikan tingkat peradilan.
Sehingga semua akan bisa melihat.
Bagaimana persidangan itu?
Mungkin persidangan terbuka.
Seperti kasus-kasus sidang.
Semua mata bisa melihat.
Terserah memutuskan.
Oleh karena itu.
Untuk menuju ke arah itu.
Tim sepakat untuk.
Menaikkan perkara ini.
Dimulai dari hari ini.
Dan akan mempercepatnya.
Dan setelah itu.
Tadi sudah disampaikan.
Pencegahan untuk luar negeri.
Ya, dalam bahasa awamnya.
Kadang-kadang disebut dengan cekal.
Sebetulnya beda antara cekal itu ya.
Pencegahan itu adalah.
Orang yang sudah di luar negeri.
Tidak boleh ke dalam negeri.
Nah, ini saya menghargai.
Mereka bekerja berdasarkan undang-undang.
Bukan atas perintah atasan.
Saya sudah memberikan kewenangan penuh.
Sesuai dengan undang-undang.
4 dan 5.
Tentang kewenangan dan tugas.
Kemudian saya juga ingin menyampaikan.
Bahwa Bapak Presiden.
Ikuti aturan hukum.
Tidak ingin mengintervensi.
Karena beliau paham.
Apa yang dilakukan polisi saat ini?
Dalam kaitan dengan.
Adalah pimpinan eksekutif.
Sekali lagi, penyelidik bekerja secara independen.
Dengan kewenangan yang diberikan oleh undang.
Kewenangan keputusan yang diberikan.
Keputusan yang dilaksanakan.
Berdasarkan kewenangan undang-undang ini.
Ikut mendorong proses hukum.
Sekalian, kalau ada pertanyaan silakan.
Selamat siang, Pak.
Saya Bernadette dari kantor berita Reuters.
Pertama mau tanya.
Mengapa dirasa perlu untuk melakukan pencegahan?
Kenapa dirasa perlu untuk melakukan
Pencegahan Pak Basuki ke luar negeri.
Kemudian kapan akan terbit?
Surat pencegahan dan untuk berapa lama.
Dan terakhir, Pak.
Untuk mengajak masyarakat.
Menarik dana dari perbankan.
Terkait rencana aksi tanggal 25 November.
Apakah polisi sudah menyelidiki?
Dari mana, Pak?
Dan apakah akan ditindaklanjuti?
Rekan-rekan sekalian dan seluruh masyarakat.
Di Indonesia ya.
Kita memahami bahwa proses.
Yang kita lihat sudah mulai.
Menjadi tidak fokus.
Adalah demo untuk menuntut proses.
Polri tidak tertekan untuk itu.
Saya sudah menekankan itu.
Objektif itu yang diikuti.
Sesuai aturan dan sistem pembuktian hukum.
Yang ada di Indonesia.
Akan mendapat resiko.
Saya sudah menyampaikan kepada tim penyelidik.
Sesuai fakta hukum.
Kita sudah mendengar.
Tim penyidik sudah mengambil keputusan.
Dan kita siap untuk.
Dan negara inilah negara hukum.
Tekanan apa pun juga.
Memang kita melihat.
Menuntut dan menghendaki.
Terhadap dugaan penistaan agama.
Masyarakat yang melakukan demo adalah.
Dengan motif itu.
Dalam rangka untuk.
Agenda yang lain.
Oleh karena itulah.
Kita perlu tegakkan.
Kembali kepada permasalahan hukum.
Silakan proses hukumnya.
Kita kawal bersama.
Nanti di peradilan terbuka.
Dan apa pun hasilnya.
Kita akan hormati.
Di peradilan terbuka.
Saya sangat yakin juga.
Cinta akan demokrasi.
Cinta akan damai.
Cinta akan NKRI.
Dan tidak ingin.
Memanfaatkan momentum kasus ini.
Ini yang perlu diwaspadai.
Oleh kita semua.
Oleh karena itu kita tetap.
Semua masyarakat Indonesia.
Proses hukum ini.
Jangan sampai terprovokasi.
Dengan agenda-agenda yang lain.
Adalah pemerintah yang konstitusional.
Sistem ini harus berjalan.

kita harus berjalan dengan baik
Jangan sampai nanti ada pihak-pihak.
Yang lain memanfaatkan itu.
Yang akan merusak sistem.
Kenegaraan dan kebangsaan kita.
Karena kita akan setback ke belakang.
Polri juga tentu akan bekerja.
Keras untuk itu.
Pihak-pihak yang lain.
Stakeholder yang lain.
Termasuk Bapak Panglima.
Tni pasti juga.
Akan bekerja.
Untuk menjaga pemerintah.
Itu prinsip utamanya.
Menggulirkan langkah penyidikan.
Dan kita akan lakukan.
Ini prinsip kita. Tadi ada pertanyaan.
Pencekalan yang kita lakukan.
Dalam kasus ini.
Untuk melakukan penahanan.
Di kalangan penyidik.
Pendapat yang mutlak.
Bahwa kasus tersebut.
Gelar perkara kemarin.
Yang dilakukan secara sangat.
Transparan dengan semua pihak.
Terjadi perbedaan pendapat.
Menjadi dissenting terpisah.
Meskipun didominasi oleh mereka.
Menyatakan ini adalah pidana.
Karena tidak bulat.
Yang menyatakan pidana itu.
Penyidik dan kalangan ahli.
Biar kita selesaikan di pengadilan terbuka.
Di mana seluruh warga negara Indonesia.
Alasan-alasan dan fakta-fakta hukumnya nanti.
Nah, yang kedua.
Hanya bisa lakukan.
Dalam bahasa undang-undang.
Tapi dapat dilakukan.
Melarikan diri. Nah, dalam kasus ini.
Pak Kabareskrim.
Melaporkan kepada saya.
Yang bersangkutan cukup kooperatif.
Pada saat akan dipanggil.
Justru yang bersangkutan datang sendiri.
Untuk memberikan klarifikasi.
Juga yang bersangkutan datang.
Ketiga posisinya.
Sedang cuti sebagai gubernur.
Kekhawatiran untuk melarikan diri.
Namun sebagai antisipasi.
Yang bersangkutan misalnya.
Kita tidak ingin kecolongan.
Lebih baik kita cekal.
Menghilangkan barang bukti.
Barang buktinya sudah ada.
Dan sudah disita dari awal.
Jadi tidak ada.
Ada barang bukti dihilangkan.
KUHAP mengatur.
Adanya kekhawatiran tersangka.
Akan mengulangi perbuatannya.
Kekhawatiran itu belum.
Belum terlihat dan belum.
Di kalangan para penyidik.
Belum melihat ada rasa kekhawatiran itu.
Kalau yang bersangkutan.
Membuat lagi.
Nah, dengan dasar-dasar itulah.
Maka dari tim yang sekarang sudah meningkat menjadi penyidik, mereka menyarankan agar tidak usah dilakukan penahanan, tapi lakukan pencekalan.
Sehingga pencegahan keluar, sehingga yang bersangkutan tetap berada di dalam negeri.
Nah, saya kira itu saja rekan-rekan.
Pak Tito, mohon izin dari TV One. Ya. Saya Cynthia dari TV One, Pak. Untuk bicara soal penahanan tadi, untuk menuju sampai tahap P21 atau tingkat tuntutan.
Ditahan oleh pihak penegak hukum. Nah, dalam hal ini, apakah cepat atau lambatnya Kapolri dalam menuntaskan kasus ini pasti ada tuntutan dari masyarakat untuk segera. Nah, sejauh ini apakah sudah ada koordinasi dengan pihak KPUD bicara soal tentang penetapan tersangka yang pertama. Kemudian bagaimana nanti ke depannya Kapolri menyelesaikan masalah ini?
Baik, jadi begini.
Persoalan dengan KPUD belum melakukan koordinasi apa pun karena ini domainnya berbeda.
Ini domain hukum.
Masalah pidana, sedangkan di luar konteks pidana yang berhubungan dengan.
Kasusnya undang-undang pilkada, kita memang berhubungan dengan Panwaslu dan KPUD.
Tapi ini konteksnya adalah pidana di luar undang-undang pilkada.
Sehingga kami merasa tidak perlu melakukan koordinasi.
Yang spesifik, tapi saya yakin dengan adanya press release seperti ini, KPUD juga pasti akan menentukan sikap sendiri.
Kemudian yang kedua.
Harus tadi apa ditahan undang-undang kita, KUHAP kita, pasal 21 ayat 4 itu, Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81.
Setiap kasus yang diancam hukuman 5 tahun atau kasus tertentu di bawah 5 tahun tapi tertentu harus dilakukan penahanan.
Harus dilakukan penahanan.
Yang dikatakan bahasanya dapat dilakukan penahanan.
Dan dapat dilakukan penahanan ini harus memenuhi dua syarat, yaitu syarat objektif dan syarat subjektif.
Adalah adanya keyakinan yang mutlak dari para penyidik bahwa kasus ini adalah pidana.
Yang terjadi sekarang tidak mutlak.
Penyidik terbelah karena saksi ahlinya terbelah.
Nah, karena terbelah, saksi penyidiknya terbelah, mereka tidak bulat.
Tapi didominasi oleh.
Yang berpendapat ini adalah pidana.
Sehingga ini kemudian ditingkatkan, setuju ditingkatkan menjadi penyidikan, ditetapkan tersangka, dan kemudian diajukan ke pengadilan.
Indonesia bisa melihat itu.
Seperti kasus sidangnya Jessica.
Yang kemudian kedua harus ada syarat subjektif.
Yaitu kekhawatiran tadi.
Ini tidak ada kekhawatiran untuk itu.
Karena yang bersangkutan adalah pejabat.
Yang bersangkutan juga kooperatif selama ini.
Namun untuk mewaspadai jangan sampai polisi kecolongan.
Atau pencegahan ke luar negeri.
Nah, yang berikutnya lagi syaratnya harus adanya kekhawatiran menghilangkan barang bukti.
Barang buktinya sudah disita videonya.
Yang ketiga, mengulangi pidana.
Kita belum melihat ada indikasi itu.
Kecuali kalau yang bersangkutan mengulangi pidananya.
Ya, tadi baru saja Jenderal Polisi Tito Karnavian selaku Kapolri menyampaikan.
Yang menjadi tim penyelidik dalam hal gelar perkara kasus Ahok ini bekerja berdasarkan undang-undang.
Dan saat ini kita akan kembali lagi ke Bareskrim untuk mengikuti lanjutan pernyataan dari Tito Karnavian.
Perintahnya adalah kasus-kasus yang berhubungan pilkada ditunda setelah pilkada dilanggar.
Dilanggar dengan menggulirkan upaya penyelidikan.
Ini sebetulnya bukan pelanggaran.
Baik, tadi seperti yang bisa kita saksikan, Tito Karnavian selaku Kapolri telah menyampaikan bahwa tim penyelidik telah bekerja sebaik-baiknya berdasarkan undang-undang.
Bukan karena perintah atasan, dan hal itu disebut berkali-kali.
Dan saat ini seperti yang bisa kita saksikan, tampak calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang tengah berdialog.
Posisi Ahok ini berada di tempat yang berbeda, yakni di Rumah Lembang di Menteng, Jakarta Pusat.
Tempat di mana dia melakukan salah satu agenda kampanyenya dengan menerima para simpatisan dan juga pendukungnya di rumah Lembang tersebut.
Bisa melihat dan itu akan lebih fair. Jadi kalau ada desakan-desakan untuk melakukan penahanan, justru kita harus tanyakan ada apa. Ini mengendaki proses hukum berjalan sesuai aturan undang-undang yang berlaku negara kita atau ingin memaksa.
Berpikir rasional, ya. Jangan kemudian menjadi gelap mata, hargai proses hukum yang sudah jalan, kita bekerja berdasarkan proses dan aturan-aturan hukum yang ada. Tersangka juga memiliki hak untuk praduga bersalah, silahkan nanti peradilannya akan terbuka. Sekali lagi, jika ada pihak-pihak yang memaksa.
Untuk sementara di parangan saksi.
Ahli juga ada perbedaan.
Masyarakat untuk berpikir sangat rasional.
Berpikir secara logis.
Yang sudah dilakukan oleh tim penyelidik.
Dan justru mempertanyakan.
Kalau ada desakan-desakan.
Kemungkinan memiliki motif lain.
Dan ini tidak boleh terjadi.
Karena sekali lagi negara kita adalah negara hukum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk kita semua.